Jalan sama Kicit, Bang. Ya, iya dong, senang. Pasangan serasi.
Emang juga tadi banyak ngomong begitunya.
Ngarang. Seneng katanya. Udah masuk aja, masuk, masuk sana lagi. Nih, masuk langsung.
Gimana tadi ketemu siapa aja?
Gimana Kelly? Masih hubungin kamu?
Tolongin mama dong, bikinin proposal buat masukin dagangan ke minimarket.
Kok urusannya jadi panjang begini ya?
Gak ada yang boleh giniin kakak kamu.
Kirain teh mau dapet objekan besar, taunya batal.
Semuanya teh udah diurus sama EO.
Bang Mamat, kenapa sih nggak pernah mau ngambil barang sama Tina? Gua kagak.
Punya utang.
Handphonenya teh udah jadul.
Yang penting hidup gue tenang.
Asal ketemu lu pucat.
Kabur dah tuh.
Mas Yoyo teh cicilannya tinggal dua kali lagi ya.
Kalau nanti udah lunas, aku ambil baru lagi ya, Tin.
Makasih, Mas Yoyo.
Gitu aja terus hidup lu.
Bakwan, terus?
Udah sholat belum?
Lu bukannya hafal sama bacaannya, lu tuh pengen buru-buru.
Udah buruan, buruan. Ntar waktunya habis.
Kita balik lagi ke sana.
Lewat belakang aja biar lebih cepet.
Demen nih abang kalau ngelewatin si Andri.
Biar dia kapok.
Biar dia gak godain Neng lagi.
Neneng gak mau kan digodain dia?
Kalau perlu kita mampir.
Kita beli kalau begitu.
Saya mau lewat belakang.
Tunggu aku dong.
Demikian proposal kami buat.
Dengan harapan terjadinya kerjasama.
Kami mengajukan bakwan dan pisang goreng.
Mau lu ajukan jadi apa?
Tapi tadi kedengarannya bagus.
Ya pasti bagus lah, Ma.
Namanya juga anak sulung.
Mana ada jeleknya.
Ada sih, Ma, yang bagusnya.
Ingin bekerja di tempat Bapak.
Pengen lihat gue.
udah lo aja dulu
Dra, kamu tuh jangan hanya ngeledek.
Mah, dianya yang gak pernah mau ditolongin.
Bukan.
betul kak pastel
Tanahnya sampai mau dijual.
Pak Muhyiddin sama calon menantunya.
Udah memantau kebunnya mak.
Abang tadi suruh lewatin rumahnya si Mina kan?
Ya lewat rumah si Mina lah.
Lewat rumah si Mina.
Lewat rumah si Ipah.
Kalau dia punya 10 rumah,
Gue suruh liwatin tuh semuanya.
Ketemu gak ya?
Kalau nggak ketemu, besok lu suruh liwat lagi aja.
Tiap hari ya.
Neng, tunggu aku dong.
Buru-buru amat sih.
kok udah balik
Kicit, Bang.
Begitunya. Seneng katanya. Udah masuk aja, masuk.
Sono lagi. Nih, masuk lo sono ya. Ya. Sono sono sono. Gimana?
Rumahnya si Loyo dong.
Ayah sempat ketemu.
Nggak ada ganteng-gantengnya.